Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengungkap ada 16 kasus COVID-19 di Indonesia yang disebabkan penularan mutasi baru dari Inggris, India, dan Afrika Selatan.
Kasus penularan dari mutasi tersebut masuk kategori variant of concern atau mutasi yang memang sangat diperhatikan oleh WHO.
Untuk membahasnya lebih dalam, sudah bergabung melalui sambungan Zoom Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas Penanganan COVID-19 Alexander Ginting.
Selamat sore, Pak Alex.
Selamat sore, salam sehat.
Salam sehat. Pak Alex, langsung saja sudah ada 16 kasus COVID-19 di Indonesia, hasil mutasi baru dari Inggris, India, dan juga Afrika.
Apakah ini semua merupakan imported cases?
Ya, jadi artinya bahwa pemerintah sudah mempunyai kewaspadaan dan persiapan dalam menghadapi mutasi ataupun varian yang akan kita peroleh.
Karena dari awal disadari bahwa virus ini di dalam transmisinya selalu akan terjadi mutasi.
Makin banyak transmisi, makin tinggi terjadi perolehan untuk mutasi.
Oleh karena itu, pemerintah sudah melakukan apa yang disebut dengan proses pelacakan genomik COVID-19.
Jadi pengambilan spesimen dan kemudian ada pengkajian di laboratorium.
Dan kemudian ini nanti laporannya dikumpulkan terpusat di GISAID.
Jadi yang penting adalah bahwa kebijakan negara untuk menekan mutasi virus itu pertama.
Tidak boleh ada penurunan kapasitas testing.
Dan kemudian kebijakan pelaku perjalanan itu harus konsisten.
Khusus yang dari luar negeri ataupun di dalam negeri.
Dan memastikan bahwa whole genome sequencing bisa berjalan dengan baik.
Ini salah satu yang harus bisa kita pastikan untuk mencegah supaya tidak terjadi penambahan kasus kasus yang imported cases.
Seperti kita ketahui bahwa ini semua datangnya ada yang dari Inggris, ada yang dari India, ada yang dari Afrika Selatan.
Dengan pola yang berbeda beda.
Ini sudah bisa kita lihat dari ragam varian COVID-19 yang ada di Indonesia.
Varian concern yang B117 ataupun B1351 yang pertama kali dideteksi di Inggris.
Dan kemudian bisa ditemukan Januari misalnya 2021 di Indonesia.
Itu B117 ada 10 kasus.
Kemudian juga ada kasus yang variant of interest.
Di mana ini juga pernah pertama kali di Indonesia dilaporkan.
Persoalannya adalah bahwa.
Bahwa penularannya lebih cepat dan penerobosannya masuk ke sel itu lebih cepat.
Tapi ini juga tergantung kepada comorbid, tergantung faktor usia, dan tergantung juga viral load.
Karena itu sebenarnya intinya adalah tetap menerapkan 3M.
Jadi menjaga jarak, mencuci tangan, dan kemudian memakai masker.
Ini sebenarnya kunci paling utama.
Lebih utama dari segala obat-obatan antivirus ataupun.
Vaksin. Semua.
Penting, tapi tiga.
Tiga M ini tidak boleh ditinggalkan dan tidak boleh pengendoran.
Kendati pun kita sudah vaksin dua kali.
Pak Alex, puluhan ribu buruh migran akan pulang kampung menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Apakah ini kemudian dikhawatirkan akan membawa mutasi baru dari tiga negara tersebut?
Apakah ada potensi itu dengan kedatangan para buruh migran kita?
Jadi sebagaimana dilaporkan oleh Kasatgas COVID-19 Nasional.
Letnan Jenderal Doni Monardo.
Bahwa dari 137 ribu spesimen yang diperiksa,
Itu ada 2.628 positif.
Kendatipun datang dari luar negeri membawa sertifikat bahwa mereka bebas COVID.
1,9%. Ada 2.394 warga negara Indonesia.
Ada 234 warga negara asing.
Itu baru dari sampel yang dua ribu.
Dari setiap mereka yang datang.
Meskipun sertifikatnya negatif.
Karena bisa saja dia datang dalam proses masa inkubasi.
Oleh karena itu.
Pengetatan bagi mereka yang datang dari luar negeri.
Ini sudah diatur.
Dan kemudian khusus dari India.
Bahkan belakangan ini kita sudah melarangnya untuk tidak masuk.
Sementara waktu dalam rangka untuk menstabilkan perjalanan.
Dan khususnya mengkontrol.
Kasus kasus yang dari India.
Dan kemudian kita diperhadapkan juga berita dari Malaysia.
Bahwa banyak pekerja migran dari Malaysia.
Dan ini tentunya harus benar-benar kita kunci.
Kita lakukan pengetatan agar mereka datang melalui jalur yang resmi.
Dan kemudian melaksanakan dan mengikuti proses proses perkarantinaan.
Dan kemudian pemeriksaan secara resmi.
Sehingga ini bisa kita cegah dengan baik.
Tentu mereka tetap warga negara Indonesia.
Yang harus kita lindungi.
Oleh karena itu, kita juga harus melindungi juga masyarakat yang ada di perkotaan, di pedesaan.
Agar tidak transmisi dengan varian varian baru.
Terakhir, dengan apa yang terjadi di India.
Di mana sedang pandemi sedang menggila di sana.
Dan juga Malaysia sedang mengalami second wave.
Ada kekhawatiran dengan masuknya tiga mutasi baru.
Baik dari India, Inggris, dan juga Afrika.
Second wave akan melanda Indonesia.
Apakah akan ada potensi seperti itu, Pak?
Melihat mutasi-mutasi baru itu sudah masuk ke sini?
Jadi.
Kalau kita melihat kejadian di India yang dinamakan tsunami COVID.
Kita harus benar-benar waspada.
Sosiokultur antara India Indonesia nggak berbeda.
Kita banyak kegiatan-kegiatan yang sifatnya komunal.
Baik itu di belanja maupun di kegiatan keagamaan, kegiatan budaya.
Oleh karena itu, kita menghadapi bentar lagi hari raya, hari libur yang cukup panjang.
Oleh karena itu kita tetap harus menjaga diri kita.
Boleh belanja, tapi jangan berkerumunan.
Boleh kita keluar rumah, tapi kita harus menjaga jarak.
Memakai masker, mencuci tangan.
Pemerintah sudah bijaksana dengan menerapkan PPKM skala mikro.
Artinya kita membatasi kegiatan-kegiatan kita dalam rangka keamanan dan keselamatan rakyat.
Jadi rakyat harus mengerti apa itu resiko.
Kita tidak mau menghadapi resiko kesakitan dan kematian yang luar biasa.
Sehingga kita harus memang lebih cerewet.
Seperti yang disampaikan oleh Bapak Doni Monardo.
Ini yang harus kita kerjakan.
Baik di tingkat pusat, di tingkat daerah, sampai di level desa dan di kelurahan.
Kalau kita tidak cerewet, itu akhirnya seperti pasar Tanah Abang.
Orang semua berkumpul.
Memang orang rindu, tetapi harus terkontrol.
Jadi dengan demikian kerumunan.
Kemudian mudik rame-rame, mobilisasi, kita hindari.
Lebih bagus kita di rumah, kita menyayangi diri diri kita, kita juga menyayangi keluarga kita.
Ini mungkin pesan yang harus kita sampaikan ke masyarakat.
Karena kalau ini sudah terjadi di masyarakat dengan multiple variants of the virus yang lebih banyak.
Ini sungguh sungguh akan memprihatinkan.
Dan bagaimana kita lihat di India sampai logistik kesehatan, logistik untuk obat, dan logistik untuk
Oksigen.
Oleh karena itu, ini harus kita sampaikan dengan bahasa lokal, dengan bahasa masing-masing.
Sehingga mudah dicerna dan diterima oleh masyarakat.
Oke baik, kita nanti berharap agar masyarakat kemudian bisa lebih sadar lagi terhadap protokol kesehatan.
Mengingat ada resiko yang mengancam melihat sudah ada 3 mutasi baru yang masuk ke tanah air.
Mutasi baru dari India, Inggris dan juga Afrika.
Sehingga memang protokol kesehatan harus tetap diterapkan.
Pemerintah juga harus konsisten dengan kebijakan kebijakannya.
Melarang border-border untuk dari luar negeri ini untuk bisa masuk.
Terima kasih sekali Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas Penanganan COVID-19 Alexander Ginting.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.